Mengawali panen tembakau, warga lereng Gunung Merapi dan Merbabu di Desa Senden, Boyolali, Jawa Tengah melakukan tungguk tembakau.
Ritual tungguk tembakau merupakan wujud syukur para petani kepada Sang Pencipta atas hasil bumi.
Ritual tungguk tembakau tanda dimulainya hasil panen tembakau.
Menjelang hasil panen tembakau, ratusan petani dan warga lereng Gunung Merapi dan Gunung Merbabu melakukan proses ritual tumbuk tembakau.
Ritual tumbuk tembakau merupakan bentuk rasa syukur kepada Tuhan Yang Maha Esa.
Prosesi ritual diawali dengan membuat gunungan yang terdiri dari tembakau dan hasil tani masyarakat.
Dengan menggunakan baju adat, gunungan tersebut diarak keliling desa.
Yang kemudian ditaruh di sebuah makam sesepuh untuk melakukan doa bersama dan dilanjutkan acara kenduri bersama di sepanjang desa.
Setelah itu gunungan diarak kembali dan menjadi rebutan warga.
Warga percaya gunungan tersebut dapat membawa keberkahan untuk bertani.
Biasanya syukuran dan tungguk tembakau hanya dilakukan di dalam rumah oleh para keluarga petani.
Namun seiring zaman, hal ini dijadikan festival agenda tahunan.
Dalam acara Tungguk Tembakau itu apa ya, agenda satu tahunan, pasti setiap tahun pasti mengadakan tungguk tembakau setiap petani panen.
Oleh-oleh ke rumahnya sendiri-sendiri.
Dimakan sama keluarga, ngalah berkah.
Mulanya, ritual yang telah turun-temurun ini hanya dilakukan masyarakat.
Dengan warga sekitar.
Namun sejak 2017, masyarakat didampingi oleh peneliti yang terdiri dari dosen dan mahasiswa Universitas Indonesia.
Para peneliti ini tengah dalam program pengabdian masyarakat.
Guna mengembangkan kebudayaan lokal menjadi salah satu komunitas wisata yang ada di Indonesia.
Rebutan hasil bumi itu sebenarnya ritual untuk mereka panen.
Masyarakat di sini hasil utama mereka adalah tanaman tembakau.
Jadi mereka tidak berani memetik tembakau sebelum melakukan upacara ritual seperti yang tadi siang diselenggarakan. Nah,
Hasil bumi yang tadi diperebutkan itu adalah hasil bumi yang sengaja disiapkan oleh warga untuk kemudian didoa-doakan untuk mendapatkan berkah dari Yang Maha Kuasa.
Dan sebagai simbol dari berkah itu kemudian mereka memperebutkan hasil bumi yang dibentuk gunungan pada pagi dan siang hari tadi.
Wisatawan yang datang tidak hanya dari Jawa Tengah, namun juga dari luar kota.
Udah tahun kedua.
Ada perbedaan nggak dari tahun?
Semarak. Saya ngelihat makin warga yang berpartisipasi, gunukannya juga itu makin banyak.
Jadi kayaknya buat foto-foto juga makin bagus, terus kita wisatawan juga semakin tertarik.
Selain dapat menyaksikan tungguk tembakau, wisatawan juga dimanjakan dengan panorama Gunung Merapi dan Merbabu.
Serta hamparan kebun tembakau.
Sebab Desa Senden yang umumnya bersuhu 11 sampai 12 derajat ini berada di lereng kedua gunung tersebut.

Tungguk tembakau akan digelar selama sepekan selama masa panen tembakau pada akhir Juli di setiap tahunnya.
Fahmi Febrian, Boyolali, Jawa Tengah.